Kalian ini datang mengucap salam apa mau ngajak ribut?
Yang tadinya tiga jadi.
Bagus dong. Pak Ustadz, penting banget, Pak Ustadz.
Penting apaan lagi itu?
Anak orang pakai dijembreng-jembreng begitu.
Kayak nyanyi kejebur got.
Itu bukan anak orang, itu bedul.
Iya, tapi kamu dulu juga anak orang kan?
Masa anaknya ustadz sih?
Bawah mirip Ustazah Nurul.
Pasti kalau aneh bawa ini bos pasti senang.

mendingan kabur aja
Diliatin dari jauh itu kembang cakep.
Pas Mpo deketin belum mekar.
Ya, kasihan dah.
Ya udah mekar aja dulu ya.
Ntar Mpok kembali lagi.
Biarin dah, Mpok sama yang ini aja.
Tadi kan di sini.
Keranjang di mana kembang empok?
Aku sih nggak percaya yang namanya tuyul-tuyul kayak gitu.
Kalau kamu nggak percaya, kenapa tadi kamu bilang
Kalau di kasur itu ada tuyul.
Padahal kan kamu nggak lihat kalau di situ ada tuyul.
Dan kamu nggak tahu.
Aku bakalan buktiin kalau itu tuh bukan tuyul.
Tapi itu anak kecil.
Aku akan tangkap anak kecil itu.
Lo percaya kan?
Ya udah, aku bakalan tangkap anak kecil itu.
Asun, Ismail, bantuin aku tangkap.
Oh, tenang aja, Kak, tenang aja.
Pasti kita orang bakal bantu kamu kok, Kak.
Iya, Kal. Tenang aja, Kal.
Kami bakalan bantu kamu.
Soalnya kita kan teman setia kamu.
Gimana kalau kita bikin jebakannya pakai jebakan uang?
Wah, tenan itu.
Kan tuyul mata duitan.
Yaudah deh Kal, aku ikut.
Aku mau lihat hasilnya gimana.
Kamu ketemu tuyulnya apa?
Kalian mau ikut nggak?
Iya, biar aku tahu ada tuyul kepala hitam atau enggak.
Hitam, malah hitam.
Mau. Bangun. Ada orang, jangan berisik. Ada orang lewat, ada orang lewat. Orang mana? Oh, jangan berisik, bisa bisa ke sini.
Tadi nemu bunga, sekarang nemu uang. Ini namanya rejeki Dedek Gemes.
Mendingan ane ambil aja. Ane itu ngambil tiga. Satu, dua, tiga. Eh, uang, jangan ke mana-mana ya.
Dedek gemes mau tangkep. Jangan nakal.
Udah dibilang jangan ke mana-mana, masih aja lompat. Udah, jangan ke mana-mana.
Ya Allah, ngapain itu dedek gemes diarak-arak?
Kalian ini datang mengucap salam apa mau ngajak ribut?
Ustadz lagi nilai tugas kalian loh, yang tadinya 3 jadi 8.
Apa nih? Alhamdulillah. Apa-apa. Bagus dong, bagus dong. Pak Ustadz, penting banget, Pak Ustadz. Penting apa lagi itu, ngapain tuh? Hah? Anak orang pakai di
Jembreng-jembreng begitu, kayak nyanyi kejebur got. Ustaz, itu bukan anak orang, itu bedul.
Tapi kamu juga anak orang kan? Masa anaknya ustadz sih? Enak aja. Saya juga kalau punya anak pilih-pilih.
Punya anak kayak gini bentukannya.
Lepas, lepas, lepas, lepas, lepas, lepas. Aduh, Ustadz.
Nanti dorong.
Ustadz, dia orang.
Suka ambil uang, Ustaz. Jadi ini bukan tuyul, Ustaz.
Assalamualaikum, permisi, permisi teh.
Makasih ya, Mpok.
Itu kan kembang empok. Ngapa sama si Bedul?
Tuh kan bener Positi, Bang Bedul yang mencuri selama ini.
Bedul, bedul, ngaku aja bener begitu. Bener.
Astagfirullahalazim, bedul. Malu ane punya anak buah kayak ente.
Mestinya ente contoh aneh. Aneh orangnya jujur.
Tidak pernah sombong.
Mohon maaf Ustaz Zaki, ada dua hal yang ingin saya koreksi.
Yang pertama Kairo bukan Kairo ya.
Yang kedua, kalau mau marahin bedul, lihatnya ke bedul, jangan ke Ustazah Nurul dong.
Ane juga mau klarifikasi, ane mau kasih jawaban ke kritikannya ente.
Yang pertama tadi lulusan Cairo kan aneh udah bilang cengklok aneh cengklok luar.
Beda sama cengklok lokal, ya.
Yang kedua, kenapa ane nengoknya ke Ustazah Nurul?
Karena di mana-mana dahulukan wanita.

Sumpah semuanya ya, aneh kagak mencuri.
Kalau masalah bunga entu, aneh nemu.
Terus kalau masalah duit tuh, aneh juga nemu di jalan.
Masa iya ya kalau kita nemu uang di jalan kagak diambil?
Itu namanya mubazir, bener kan?
Oh, terus soal kehilangan yang lainnya gimana?
Ya, aneh kagak tahu kalau masalah yang lain mungkin.
Dia nih yang ngambil.
Terus kalau bukan Bang Bedul siapa lagi dong?
Tunggu, maksud kamu Haikal?
Kalau misalkan ada orang yang masuk, pasti kelihatan.
Oh iya, benar benar benar. Gimana Ustadz Musa?
Saya setuju sama idenya Haikal.
Iya, saya setuju banget nih Ustazah Nuyuy idenya memang brilian ya.
Saya tuh memang nggak suka nggak kepikiran sama ide idenya Ustazah.
Maaf ya Ustadz Musa. Perasaan yang ngasih ide Haikal ya.
Kenapa arahnya ke Ustazah Nurul ya?
Maksudnya gini, kan Haikal ini kan yang mendidik kan Ustazah Noyoy kan?
Udah kalau gitu sekarang kita langsung aja cek rekaman CCTV-nya seperti apa.
Supaya semuanya jelas yuk.